Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?
Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan?
Jamak sekali rasanya kita menemui pemandangan seperti ini di kota-kota besar, tidak terkecuali.
Di Makassar, Sulawesi Selatan.
Seorang ibu yang membawa anaknya untuk berjualan atau bekerja di pinggir jalan. Tetapi yang tidak
Banyak kita tahu adalah sebenarnya ada apa kisah di baliknya. Apakah rekayasa atau keterpaksaan?
Karena kondisi. Ibu Kartini adalah seorang wanita spesial yang tetap berjuang walaupun di tengah
Orang memanggilnya Kartini. Seperti namanya, wanita muda ini tidak biasa. Matanya hanya dapat
Melihat sekilas cahaya, sedang bentuk dan rupa manusia di sekitarnya tak jelas. Namun, Kartini.
Bukan sekadar penyandang disabilitas. Pekerjaan sehari-harinya adalah pedagang keripik keliling.
hai wanita yang sudah selesai berjualan dan menjaga kekuasaan mereka berjualan dengan wanita yang sedang berkumpul seperti ini
Delapan tahun yang lalu itu mengandalkan indera pendengarannya dan peraba sepenuhnya untuk bisa berjualan.
Sambil menunggui pembeli mampir memborong dagangannya, sebagai ibu, Kartini terpaksa membawa kedua anaknya, Nabil yang masih berusia 2 tahun dan Naila 6 tahun.
Kartini adalah seorang janda dan perantau dari Kabupaten Goa yang hidup seorang diri di Kota Makassar.
Naila, anak sulungnya, adalah mata dari Kartini.
Sepulang sekolah, Naila biasa membantu ibunya berjualan, mulai dari menuntun saat berjalan hingga menerima uang dari pelanggan.
Jendelanya tutup.
Bisa tuntun saya. Dia saat mau jalan, dia sudah ini, dia sudah bisa tuntun saya.
Bantu urus si kecil juga, Naila.
Alhamdulillah udah bisa sedikit-sedikit.
Kalau tanpa Naila juga sepertinya Bunda kesusahan ya.
Ya, kesusahan juga sih, karena terkadang kalau misalkan ini ada diminta beli, kadang.

Dia.
Dek ingatan Kartini, ia sudah menjalani pekerjaan ini selama 3 tahun.
Ia harus menyediakan modal kurang lebih Rp150.000 untuk membeli keripik pisang dari pembuatnya.
Untuk 15 sampai 20 bungkus biasanya baru bisa terjual dalam waktu 1 sampai 2 minggu.
Satu bungkus keripik pisang dijual dengan harga Rp10.000.
Jika cukup beruntung, Kartini bisa membawa pulang uang sebesar Rp40.000 dengan keuntungan Rp2.000 per bungkus keripik.
Namun, tentu hasil ini tak bisa didapat setiap hari.
Jika sedang sepi, Kartini terpaksa harus membawa pulang kembali dagangannya dan kembali berjualan esok hari.
Walau penghasilan serba tidak pasti, Kartini tidak menyerah.
Bahkan ketika bencana menimpa dirinya.
saya sudah pulang setelah tiga bungkus
Tapi sampai ke hari saya sudah capek, udah saya pulang.
Mana juga si kecil udah ngantuk, kepanasan.
Pas saya pulang jualan, saya dijemput sama tetangga kos saya.
Terus anda jauh dari tempat jalan saya, sudah terjadi sudah di situ kecelakaan.
Pas itu habis kecelakaan sih sempat juga nih bosan di rumah.
Sampai saya ini berpikiran kayak gimana ya.
apakah ini bisa dikonsumsi
Saya masih bisa beraktivitas kembali seperti dulu atau gimana?
Sampai kapan saya merepotkan keluarga?
Karena kemarin sempat merobohkan beli beban sama keluarga.
Tinggal di kampung kemarin.
Nyimpan sama saudara.
Sampai ini.
Tapi saya pikir lagi ya pasti ada jalan keluarnya.
Semua itu pasti ada hikmahnya.
Ya, ini adalah hari pertama Kartini kembali berjualan setelah 5 bulan lebih harus absen.
Saat kecelakaan terjadi, telapak kaki kanan Kartini mengenai benda tumpul dan harus menjalani sejumlah operasi.
Namun mukjizat terjadi, kakinya perlahan pulih.
Dengan jalan terpincang-pincang dan kondisi mata tak melihat, Kartini bangkit kembali mencari nafkah.
Bersama kedua anaknya.
Kartini tinggal di kamar kos sempit berukuran 3 x 3 meter di Kecamatan Rappocini, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
3 tahun sudah mereka bertiga berbagi suka dan duka di kamar sederhana ini setelah suami Kartini meninggal dunia.
Orang tua dan saudara Kartini semua tinggal jauh di kampung.
Tepatnya di Malakaji.
Jaraknya sekitar 3 jam perjalanan darat dari kota Makassar.
Kalau orang tua ada di kampung, saudara pun ada di kampung juga.
Kenapa Bu tidak memilih untuk tinggal di kampung gitu setelah suami meninggal, memilih sendiri di sini?
Saya lebih pilih sendiri, mandiri, karena saya tidak terlalu ini, tidak merepotkan keluarga.
Gak mau merepotkan keluarga.
Tapi biasanya kalau keluarga itu nggak merasa direpotkan loh, Bu, padahal. Tapi lebih senang.
Lebih senang di Makassar.
Sih karena di Makassar itu bisa beraktivitas, bisa bekerja gitu, bisa cari uang.
Kampung kan nggak ada kerjaan, nggak tahu mau kerja apa.
Bagi Kartini, selagi masih ada kekuatan.
Ia akan berjuang memanfaatkan.
Kelebihan diri.
Keterbatasan fisik tidak menjadi halangan untuk hidup mandiri.
Sama seperti halnya orang normal lain.
Gimana ya kalau orang tua saya sudah tidak ada, gimana kehidupannya saya ke depannya. Tapi setelah saya masuk.
tapi setelah sama sama sudah teramal alhamdulillah saya juga sudah semangat

Dan ibu rumah tangga.
Sepulang bekerja, tak ada jeda rasanya bagi dirinya untuk melepas lelah.
Masih banyak pekerjaan rumah yang menumpuk harus segera dituntaskan.
Apa yang dikerjakan Kartini ini mungkin biasa saja.
Membersihkan tempat tidur, menyapu, dan mencuci pakaian.
Tapi lihatlah bagaimana terampil dan telitinya Kartini bekerja.
Dengan keterbatasan penglihatannya, pekerjaan rumah tangga diselesaikan tanpa celah.
Belum lagi tanggung jawabnya merawat Naila dan Nabil yang masih balita.
1% pun. Itu kan sudah biasa ya mungkin merawat anak kecil ini.
Begini. Iya, karena mungkin kakak udah biasa. Iya. Tapi Bu Kartini ini.
iya karena mungkin kakak sudah biasa

Ibu melewat itu tanpa melihat loh, Ibu.
Semua dari perasaan ini.
Pakai perasaan dan perasaan.
Berarti merawat anak-anak pun apa semua dengan perasaan.
Masih panjang jalannya, Bu, anak-anak.
Apa Ibu punya harapan untuk anak-anak?
Harapan saya sih semoga si kecil ke depannya nanti dia kalau dia besar semoga dia jadi sukses.
Saya pengen kasih sekolah baik-baik.
Terus saya pengen juga si Nela saya masukin pesantren.
Semoga dia jadi anak yang sukses, bisa bimbing saya.
Dalam hati kecilnya terbesit perasaan khawatir.
Karena Kartini harus membesarkan dan mendidik kedua anaknya seorang diri.
Bantuan suami.
Terlebih sudah 20 tahun Kartini tidak bisa melihat dan kondisi matanya justru semakin memburuk.
Tapi kalau cerita sedikit mundur ke belakang gitu Bu, kondisi mata itu kalau saat ini apa Bu?
Tidak lihat sama sekali, gelap atau apa?
Masih bisa lihat bayangan sedikit.
Kalau sekarang ada saya ngobrol begitu.
Apa terlihat seperti ada bayang.
Terlihat bayangannya, cuma ndak jelas mukanya.
Kondisi itu dari sejak kapan, Ibu?
Dari umur 7 tahun.
Umur 7 tahun.
Berarti sejak lahir, waktu kecil itu benar-benar normal, Bu?
Waktu masih kecil itu normal sih.
Nanti umur 7 tahun baru.
Nggak bisa melihat.
Apakah benar-benar langsung parah seperti itu atau perlahan-lahan? Perlahan-lahan.
Awalnya itu saya bangun tidur.
Terus pas dilihat matanya ada yang putih di dalam.
Awalnya cuman sebelah.
Lama sudah Kartini bahkan memendam keinginan untuk kembali melihat.
Karena keterbatasan ekonomi dan pendidikan keluarga.
Kartini tak pernah satu kalipun memeriksakan matanya ke dokter.
Untuk itu, tim Berbuat Baik mengajak Kartini untuk mengecek kondisi matanya.
Ke Rumah Sakit Mata Makassar.
kemudian kartini menemukan kondisi matanya
kondisi matanya di rumah sakit mata makassar
Sampainya di sana, ada sejumlah prosedur dan pemeriksaan panjang.
Yang harus dijalani Kartini.
Sementara itu, karena peraturan rumah sakit.
Anak-anak Kartini harus menunggu di luar.
Tim Berbuat Baik bekerja sama dengan komunitas relawan Ayo Berbagi Makassar.
Membantu menjaga Naila dan Nabil.
Sembari bunda mereka menjalani pemeriksaan.
Untuk pertama kali dalam hidupnya.
Kartini memeriksakan matanya.
Hasilnya, ada lapisan katarak tebal pada lensa mata Kartini.
Dan harus dilakukan operasi.
Dokter mengatakan terlambat memang untuk mengobati katarak yang sudah terlanjur parah.
Namun, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Selalu ada harapan bagi mereka yang tak patah semangat.
Menurut penjelasan ibunya, itu kataraknya sudah sejak masih kecil.
Kalau sudah masih ke artinya fungsi penglihatan sudah sangat menurun.
Ini tadi kan dia cuma bisa lihat bayangan saja, tidak ada lagi benda yang bisa dia lihat.
Dan yang menambah beratnya sebenarnya karena dia ada.
Kita lihat ada gerakan bola mata kiri kanan ya.
Kiri kan itu artinya dia mencari fiksasi.
Jadi prosesnya adalah proses yang sudah lama.
Jadi memang sangat terlambat sih sebenarnya kalau kita bicara.
Kalaupun misalnya setelah operasi penglihatannya tidak begitu bagus.
Dan memang kita sudah prediksi.
Itu masih bisa kita bantu dengan alat low vision.
Dan kita di sini juga ada salah satu spesialis yang khusus menangani untuk low.

Setelah operasi mungkin saya akan rujuk ke dokter low visionnya.
Sembari menjalani proses pemeriksaan.
Kartini bercerita kepada kami tentang masa lalunya saat fungsi penglihatannya mulai berkurang.
Dalam jangka waktu 20 tahun lebih.
Ada masa-masa Kartini hampir putus asa karena kondisinya.
Tetapi segala kekurangan pada dirinya.
Telah diterima, dipeluk, dan justru menjadi kekuatan.
Bahkan hari itu saya sempat menangis karena saya pikir gimana ya kalau orang tua saya sudah tidak ada.
Gimana kehidupannya saya ke depannya.
Tapi setelah saya masuk di asrama.
Alhamdulillah saya juga ini sudah semangat.
Karena kenapa saya sudah bisa berpendidikan.
Udah ada pengalaman juga.
Tapi kalau dalam hati kecil sendiri gitu, ingin nggak sih Bu sebenarnya ingin lebih baik lagi?
Lebih baik melihat lagi kalau memang bisa.
Berharap terus meskipun mungkin sudah parah tapi tetap ada keinginan untuk melihat kembali.
Jadi sampai hari ini pun tetap semangat meskipun penglihatan juga terbatas.
Alhamdulillah sampai saat ini saya tetap semangat.
Padahal kalau dipikir.
Sudah buta, kaki habis dioperasi lagi.
Sudah pincang juga ya.
Tapi ya saya berharap semoga saya ini tetap semangat, harus ini jadi wanita yang kuat.
Saya harus kuat demi anak-anak saya juga.
Meski hari depan nampak kabur.
Kartini optimistis dan terus berjuang.
Kepada orang-orang seperti Kartini yang tak mau hanya berpangku tangan.
Kebaikan dari Sang Pencipta selalu datang dan segala jalan kemudahan selalu terbuka lebar.
Bagi Bu Kartini, dunia tidak hanya dilihat dari mata, tetapi justru dirasa dari hati.
Semangatnya justru jauh melebihi kita.
Yang mungkin secara fisik jauh lebih sempurna.
Dan hal ini menjadikannya menjadi sosok ibu yang luar biasa.
Kisah selanjutnya datang dari sosok ibu hebat lainnya yang merawat anak spesialnya.
kisah yang lebih penting
kisah yang paling penting
Sedangkan sisanya memilih menjadi ibu rumah tangga.
Tetapi pekerjaan ini tidak bisa dianggap remeh.
Karena pekerjaan mengurus rumah tangga memiliki beban dan tanggung jawab yang besar.
Sampai-sampai saya menemukan sebuah
Riset yang mengatakan bahwa ibu rumah tangga sangat berpotensi lebih besar untuk mengalami depresi atau gangguan mental.
Hal ini tidak perlu terjadi jika sang ibu mendapatkan support system yang tepat.
Tidak harus suami, tetapi bisa jadi keluarga lain atau bahkan tetangga.
Gambaran ini adalah yang dirangkum oleh kawan saya Inam Tohari di Magetan.
Seorang ibu dengan kondisi spesial yang mendapat bantuan orang-orang baik di sekitarnya.
Seperti inilah keseharian Marsi.
Tak berlebihan rasanya jika menyebutnya wanita hebat.
Fisik Marsi tak sempurna.
Untuk dapat beraktivitas seperti orang lain, Marsi harus bergerak sambil mengesot.
Sedangkan untuk berjalan, Marsi banyak menumpu kekuatan pada kedua lututnya.
Tapi hal ini tak menghalanginya menjadi ibu sejati.
Bukan hanya berjuang untuk dirinya sendiri.
Marsi dengan keterbatasan.
Keterbatasannya harus merawat pula anaknya yang penyandang disabilitas.
Berbeda dari lelaki muda seusianya.
Sejak kecil, pria usia 28 tahun ini mengalami kelumpuhan.
Hingga kini Suprianto sama sekali tidak bisa.
Ia hanya bisa terbaring di atas tempat tidur.
Artinya, segala macam kebutuhan sehari-hari, bahkan untuk sekadar makan, harus dibantu oleh ibunya. Nggak apa-apa, aja.
TK.
SD kelas sekawan medal diisin-isin koncone.
Terus medal mboten saged mlebet.
Rumiyin waktu lahir ngantos niku, ngantos TK niku saged mlampah.
Nah, niku gara-gara napa?
Kula nggih mboten ngertos, Mas.
Ngantos sakniki, Bu.
Tidak mudah tentu bagi Marsi.
Apalagi ia hanya tinggal berdua dengan anaknya sebab Marsi seorang janda.
Marsi dan Supriyanto.
Saling melengkapi satu sama lain di bawah atap rumah sederhana mereka.
Di Desa Sumber Sawit, Kecamatan Sidorejo, Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Beruntung, tetangga dan kerabat yang tinggal di sekitar rumah.
Peduli pada keluarga kecil ini.
Mereka banyak membantu merawat Supriyanto.

Misalnya untuk berjemur di pagi hari seperti ini.

Rasanya untuk bisa keluar dari kamar dan menikmati matahari pagi.
Adalah suatu kemewahan bagi Suprianto.
Yang telah lebih dari 20 tahun hanya bisa terbaring lemah di tempat tidur.
Ya, kebutuhannya Mas Pri.
Di waktu misalnya kalau untuk berjemur.
Itu kita bantu keluar.
Saya dengan adanya fisik.
Dia yang itu kan nggak mungkin lah untuk sendiri.
Lainnya mungkin apa?
Yang mungkin dibantu? Ya.
Nanti kalau sudah keluar berjemur.
Pengennya jalan-jalan di lingkungan.
Itu kita antar.
Selain itu, tetangga juga menyisihkan sedikit milik mereka.
Untuk berbagi makanan pada Marsi dan Suprianto.
Bantuan ini memang tidak megah.
Tapi sangat berarti bagi ibu dan anak penyandang disabilitas ini.
Marsi sesungguhnya adalah
Ia tidak menunggu.
Belas kasihan orang.
Perannya sebagai ibu.
Bagi Suprianto sekaligus.
Tulang punggung keluarga.
Dijalani dengan sepenuh hati.
Mengerjakan pekerjaan rumah tangga.
Layaknya ibu normal lain.
Ia juga bekerja.
Sebagai penganyam bambu.
Anyaman ini dibuat.
Hingga menjadi lembaran.
Untuk nantinya dirangkai.
Namun, penghasilan Marsi.
Dari pekerjaan ini.
Jauh dari kata cukup.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Dalam satu hari,
Sebagai warga dengan kondisi ekonomi rendah,
Sebenarnya sudah pernah.
Mendapat bantuan dari program pemerintah.
Di antaranya adalah program.
Keluarga Harapan dan bantuan.
Namun Marsi mengaku.
Ia dan anaknya.
Tak pernah menerima bantuan.
Selama 2 tahun terakhir.
Menurut perangkat desa,
Ada kekeliruan dalam pencatatan.
Nomor induk kependudukan Suprianto.
Tak bisa mendapat bantuan.
Supriyanto itu kan.
Anggota dari cacat berat.
Terus semenjak aturan baru.
Cacat berat itu digabung dengan
PKH dulu tidak bermasalah.
Tiap bulan juga lancar-lancar aja.
Bu Marsi ini diusulkan.
Menjadi anggota BPNT.
Kartunya Bu Marsi itu keluar.
PKH-nya Suprianto itu.
Meski kuat menanggung.
Beban berat sebagai ibu.
Dengan keterbatasan fisik.
Marsi tetap bertahan.
Bersama putra tersayang.
Namun Marsi tentu.
Tidak harus menghadapi.
Semua persoalan sendiri.
Ia tetap berhak.
Mendapat uluran tangan.
Orang-orang baik di sekitarnya.
Terlebih dari negara.
Yang menjamin hidup keluarga.
Seperti Marsi dan Supriyanto.